Kembali terjadi. Kali ini dua wanita berinisial
Inisial D dan T yang mengaku berprofesi sebagai model melapor sebagai
Korban dugaan praktek filler payudara bodong ke Polres Metro Jakarta Barat pada Rabu sore. Dengan menyertakan bukti chat,
Saksi serta rekaman video operasi, D dan T menjalani pemeriksaan.
Kelengkapan laporannya. Keduanya melaporkan kasus ini ke polisi setelah
Efek samping dari filler payudara ini.
Membuat bagian payudara kedua korban membengkak hingga mengalami.
Mengalami peradangan. Korban tertarik menggunakan filler payudara setelah ditawarkan.
Oleh seorang teman yang merupakan selebgram. Marketingnya. Makanya saya tergiur dengan harga murah dan gambarnya bagus. Jadi akhirnya saya melakukan tindakan ini kepada si pelaku. Efek selain Mbak berdua ini? Sebenarnya korbannya sangat banyak, cuman yang baru speak up itu baru beberapa korban aja sih. Kantor Satreskrim Polres Jawa Barat sedang melakukan pengejaran terhadap pelaku.
Dan untuk mengembangkan jaringan ini.
Karena diduga korbannya cukup banyak dan sangat membahayakan masyarakat.
Pengejaran pada pelaku hingga kini masih terus dilakukan.
Dan rencananya kepolisian akan membuka posko pengaduan atas kasus filler payudara abal-abal ini.
Lantaran dari hasil pemeriksaan,
Didapati banyaknya korban, namun masih enggan melapor ke polisi.
Kasus dugaan malapraktik sebelumnya juga dialami model Monica Indah.
Dirinya ramai diperbincangkan setelah mengeluhkan infeksi hingga timbul lubang di bagian payudara.
Usai menerima penyuntikan filler.
Ia didiagnosis mengalami mastitis atau infeksi jaringan payudara.
Keluhan ini didapat 3 minggu setelah menjalani filler payudara.
Polisi memastikan pelaku malapraktik filler payudara ke model Monica Indah ini bukan seorang dokter.
Tersangka YJ yang telah ditangkap pada Minggu 21 Maret 2021 tersebut.
Hanyalah pemilik salon kecantikan di kawasan Tangerang.
Selain YJ, polisi juga menetapkan S yang merupakan suami YJ sebagai tersangka.
Menurut dokter spesialis bedah plastik dari Bali Royal Hospital,
Vivi Guizot, prosedur filler yang aman harus dilakukan oleh seorang dokter.
Yang telah memiliki sertifikasi sebagai injektor filler.
Dan harus dilakukan di klinik kecantikan legal yang memiliki izin praktek.
Yang paling fatal adalah kebutaan.
Ini adalah komplikasi yang paling fatal.
Seringkali tidak bisa diatasi.
Di dunia ini baru satu yang bisa diatasi kebutaannya.
Sisanya semua total permanen.
Penyuntikan filler pun hanya dapat dilakukan di bagian tubuh tertentu.
Yaitu area yang depres atau cekung.
Meski begitu, fungsinya pun bukan untuk menambah volume. Tim Liputan CNN Indonesia.